Jalan, Mak, tapi kita itu habis dari rumah sakit ibu dan anak, habis ngurusin bayi yang baru lahir. Bayi siapa? Jadi gini, Mak, di kuburan itu ada yang habis ngelahirin, tapi bayinya ditinggal di kuburan. Hah? Astagfirullahaladzim, ditinggalin di kuburan. Waduh, tega bener tuh emak ya. Dosanya kagak bakal ketulungan tuh orang. Nah,

Supaya bisa punya keturunan.
Beneran, Mak. Iya, Mak. Bang Ahmad bener.
Kali aja nih kalau misalnya Nyunyun sering-sering gendong bayi.
nyunyun kan takut sendirian di rumah
enggak bisa dong dong motor kan hanya untuk berdua
Sekali-sekali ke, Bang.
Naik motor bertiga biar kelihatan kompak antara emak, anak sama mantu, ya kagak, Mak?